Ada potensi hujan lebat di beberapa wilayah yang harus kita cermati atau kita waspadai.
Pengetahuan itu untuk membuka dan mengakses pornografi.
Jadi kalau ayunannya dinaiki oleh yang berjumlah genap 4 atau 8 orang.
Ia juga menjabat sebagai ex Menteri Sosial.